Baik, tersambung bersama kami melalui sambungan telepon dengan Eksekutif General Manager Bandara Sultan Syarif Kasim II Pekanbaru,
Ada Bapak Yogi Prasetyo. Pak Yogi, selamat sore.
Selamat sore ya.
Pak Yogi, hingga Minggu sore ini ada berapa total maskapai yang membatalkan penerbangannya menuju dan dari Bandara SSK 2 Pekanbaru?
Oke, dapat kami sampaikan bahwa memang tadi pagi ada beberapa penerbangan yang dialihkan ya.
Jadi sesuai dengan prosedur, jarak pandang minimal kita di 800 meter dan tadi pagi memang kurang dari 800 meter.
Oleh karena itu ada sekitar 4 penerbangan yang dialihkan, Mbak.
Baik, dialihkan ke mana saja?
Dua ke Batam, satu lagi balik ke Tangerang, ke Cengkareng, dan satu lagi kembali lagi ke Subang atau Malaysia.
Oke, nah sebelumnya selama gangguan kabut asap ini sudah berapa kali maskapai membatalkan
Pendaratan atau penerbangan di Bandara SSK 2?
Sejauh ini memang terakhir kejadian hari Jumat minggu lalu ya, ada sekitar 3 penerbangan.
Cuman setelah itu tidak ada lagi.
Oke, nah terkait dengan dampak kabut asap Pak Yogi, apakah kemudian Bandara SSK 2 masih bisa dikatakan beroperasi secara optimal?
Oke, dapat kami sampaikan bahwa memang untuk hari ini tadi kejadiannya memang pagi ya, tapi setelah jam 12.
Penerbangan sudah normal lagi, jadi bisa take off dan landing dengan normal dan selamat di Bandara SSK 2 ini.
Oke, Pak Yogi, ada informasi atau ada laporan dari masyarakat atau khususnya para penumpang yang melakukan protes karena tidak dapat melakukan penerbangannya?
Sejauh ini tidak ada ya, mungkin karena masyarakat juga sudah memahami ya kondisinya.
Jadi mereka juga ketika berangkat sudah prepare, tidak mepet-mepet sehingga.
Kalau misalnya terjadi sesuatu bisa diantisipasi sebelumnya.
Oke, ini kan artinya force majeure berarti ya Pak Yogi.
Kemudian tidak dapat, apakah memang penerbangan tidak dapat di reroute atau tidak ada refund untuk masyarakat atau penumpang yang gagal berangkat dari Bandara
K2? Sebetulnya yang cancel.
Ataupun di delay itu pasti di teman-teman airline sudah ada mekanisme tersendiri.
Ya Mbak ya, jadi mungkin apabila terjadi pembatalan ataupun mungkin penundaan.
Nanti ada kompensasi atau pengembalian sesuai dengan aturan yang telah ditentukan.
Oke, mungkin Pak Yogi melihat pantauan dari beberapa minggu terakhir, beberapa pekan terakhir.
Ada jam-jam tertentu tidak sih Pak yang diprediksi memang jam sekian sampai sekian memang diprediksi cuacanya memburuk?
Asapnya cukup pekat atau di pagi hari cocok untuk penerbangan atau seperti apa?
Memang sih kalau lihat siklusnya mulai dari 7.30 pagi ya sampai dengan jam 9 mungkin asapnya agak, jarak pandangnya agak terbatas gitu ya.
Cuman biasanya setelah jam 9 ini jarak pandang kembali normal di atas 800 atau 1000.
Oke, Pak Yogi, kalau dari pantauan hari ini sampai dengan sore ini kabut asap di wilayah sekitar SSK 2, Bandara SSK 2 seperti apa ya Pak?
Apa masih terlihat memerah atau cukup
Mengganggu untuk penerbangan?
Jadi kalau di dunia penerbangan memang patokannya salah satunya kan jarak pandang, Mbak ya.
Jarak pandang, jadi memang sifatnya ini fluktuatif ya.
Cuman kami pastikan baik pesawat yang landing maupun take off akan landing atau take off pada jarak pandang aman, yaitu 800 atau lebih, Mbak.
Oke, dengan adanya keadaan kabut asap seperti ini, jumlah penumpang.
Ada penurunan yang signifikan kah, Pak Yogi?
Jumlah penumpang yang berpergian dari Bandara SSK 2 ada jumlah penurunan yang signifikan kah?
Oke, untuk jumlah penumpang mungkin secara umum masih standar aja ya, normal Mbak.
Jadi memang dan itu juga naik turunnya penumpang juga perlu dikaji lebih lanjut ya, apakah kabut asap atau apa.
Cuman memang secara umum masih seperti hari-hari biasa.
Baik, masih berjalan dengan normal begitu ya.
Baik, terima kasih Pak Yogi Prasetyo telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.